Tuh kan.
Sama bau sendiri aja muntah.
Bau kabel kebakar.
Tumpeng bikinan saya kan udah cantik banget.
Ayamnya satu ekor, ayamnya yang bekakak lagi.
Udah gitu ada tahu tempe bacemnya, ada urapnya tuh, ada lalapannya.
Sambal, nggak ada sambalnya, sambal tarasi.
Mana mau hantu Belanda dikasih sambel, emang dia doyan?
Pekerja bangunan saya nggak ada yang masuk hari ini.
Cuman gara-gara mereka takut sama gosip hantu.
Waduh, gue jadi rugi nih Pak RT.
Mr. Roy, soal hantu Oma Belanda itu bukan cuma gosip.
Tadi malam saya ngeliat sendiri itu sama Belanda.
Pantes aja nih rumah.
Nggak laku-laku, ternyata ada penunggunya.
Pak Rete, oh, ke mana itu si Pitung?
Ah, males banget hantunya itu.
Selamat pagi, Pak RT.
Eh, Burohaya. Kumaha?
Maaf Pak RT, tadi saya dengar Pak RT bicara sama Mister.
Pekerja di rumah ini digangguin sama hantu.
Aduh, masa hari gini?
Masih pada takut sama hantu sih?
Ya udah gini aja Pak RT, gimana kalau tukangnya minjem sama saya aja?
Ditanggung, semuanya pada berani.
Wah, yang bener proyek.
Ya bener lah Pak RT.
Kebetulan saya ini lagi nambah kamar sama ruangan buat kos-kosan saya.
Terima kasih, Mpok.
Ya, kita kan sesama pengusaha harus saling membantu.
Ya udah kalau gitu saya mau ketemu mandor saya dulu.
Permisi, assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Raya. Terima kasih.
Aduh, untung ada Pak Rohaya.
Tukang-tukangnya.
Beda ya sama yang kemarin.
Apa jangan-jangan itu dia orang baru?
Pak, rumah ini kan ada hantunya, Bapak nggak takut?
Bapak mah gak takut sama hantu.
Wah, Papa hebat. Kata aku sama hantu.
Bukannya berani, Dek.
Tapi zaman sekarang itu.
Kalau kerja yang penting bawa uang.
Karena istri bapak yang di rumah itu lebih serem daripada hantu.
Dek, bentar ya, Bapak lanjutin kerja dulu.
Tapi rumahnya serem, ada hantu oma Belanda.
Iya Pak, maaf nih Pak. Ganti lagi. Iya.
Pak.

Kurang ajar.
Atuh, atuh.
Paku.
pak pak bunga itu
Ayo.
Po, ternyata beneran di rumah ini ada hantunya. Ih.
Hantunya lebih serem dari istri saya, Po.
Iya, Pok. Hantunya banyak banget.
Ah, kalian ini kerja gak pakai doa dulu sih.
Udah sana kerja lagi.
Kasian kan Mr. Roy, kagak jadi-jadi usaha kosannya karena digangguin melulu.
Gak mau ah. Enggak.
Udah sana gak apa-apa, udah sana.
Ayo kejar lagi.
Hei yang di sana.
Dengerin saya dulu dong.
Saya itu hampir saja diculik sama hantu oma Belanda.
Karena saya cantik banget di desa ini.
Tapi sayangnya, oh, tidak jadi.
Aduh, sayang banget sih ya kayak ibu-ibu.
Harusnya jadi ya.
Jadi kampung kita ini nggak diteror lagi sama hantu oma Belanda.
Karena udah ada tumbalnya.
Pak RT, Pak RT, tunggu.
Gimana kalau rumah itu kita bikin selamatan?
Supaya rumah itu adem hawanya, gak ada hantunya.
Bener juga, Bu Endang.
Saya setuju tuh.
Yaudah, nanti saya mau ke rumahnya Bu Ranti.
Mau pesen makanan buat selamatan.
Ih, apaan sih?
Dikit-dikit Bu Ranti, dikit-dikit Bu Ranti.
Saya juga bisa masak, keles.
Iya, Bu Messi.
Banyak kok yang bisa masak.
Semua perempuan pasti bisa masak.
Tapi yang rasanya pas di lidah cuman masakan Bu Ranti.
Bu Endang ya.
Saya setuju banget tuh Pak RT.
Pokoknya masakan Bu Ranti itu udah terkenal dan terbukti top markotop.
Saya setuju banget.
Selamatan rumah Belanda itu.
Dimasakin sama Bu Ranti semuanya.
Adam aja doyan masakan Bu Ranti sampai gendut begitu.
Gara-gara masakan Bu Ranti.
Dari bayi udah gendut.
Adam, jangan dijadiin patokan dong.
Masa Adam yang ditanya?
Adam kan cuma tahu makanan enak sama makanan enak banget.
Sama aja kalau gitu mah.
Ya udah tuh ya, saya mau ke rumah Bu Ranti dulu.
aku mau ke rumah bu ranti
Yeay. Udah.
Ayam bakar, tempe tahu bacem, urapnya, semua tumpengnya sudah cantik dan manis siap disajikan.
Emang Mami Ranti.
Mami, ulang tahun Rafa kan masih lama, Mi.
Kok udah disiapin?
Ini bukan buat ulang tahun Rafa, sayang.
Ini teh buat penghuni rumah Belanda.
Emangnya rumah itu ada orangnya?
Gak ada sih, justru ini tuh buat selamatan penghuni yang udah meninggal gitu, Li.
Maksudnya buat makanan hantu oma. Emang dia doyan tumpeng?
Rafa, bukan gitu.
Jadi ini tuh buat selamatannya.
Ah, udah deh.
Pokoknya ini tuh buat selamatan yang diusulin sama Pak Rete.
Pak RT kocak. Masa hati dikasih tumpeng?
Gak sekalian aja sama es teh manisnya.
Ali, gak boleh diketawain, ntar Pak Rete tau marah loh.
Pokoknya mami mah cuma ngikutin aja maunya Pak Rete.
Daripada ntar kalau ditolak dia merepet.
Urusan Pak Rete lah, geus keun bae. Yang penting sekarang kita anterin yuk ini tumpengnya yuk.
ih parete kenapa sih
Dorong-dorong terus kela tuh.
Baunya ya, rumah bau lama gitu ya.
Bauan Pak Rete sih kalau kata saya mah.
Sama bau sendiri aja muntah.
Bau kabel kebakar.
Tumpeng bikinan saya kan udah cantik banget.
Ayamnya satu ekor, ayamnya yang bekakak lagi.
Udah gitu ada tahu tempe bacemnya, ada urapnya tuh.
Nggak ada sambalnya, sambal tarasi.
Hantu Belanda dikasih sambel, emang dia doyan?
Kalau kita makan pakai sambal pasti nambahkan dua kali, tiga kali.
Kalau hantu sudah kenyang, regreg.
Nanti daripada dia sakit perut geus we kieu.
Urapnya juga udah pedes.
Nih, Pak Rete yang taruh.
Mas aja yang taruh.
Ya udah, sok sok.
Numpang-numpang, cuman mau nganter beginian aja.
Makanan enak sekali tanpa mecin.
Ternyata bangunannya teh bagus ya.
Kenapa diambil sih?
Ini teh kan buat penghuni di sini.
Takut basi nanti hantunya keracunan buang-buang air.
Nanti kalau diambil jatahnya berkurang, dia nggak kenyang, beneran nyetanin kita lagi.
Jangan dong, saya udah bosen.
Aduh, takut, takut.
Itu anak saya, Rafa, Rafa yang itu.